Selanjutnya kita ke saksi mata lain yang berada di lokasi, ini sudah ada Rafael.
Halo, selamat siang Rafael.
Ya, Rafael, bisa Anda kabarkan atau Anda gambarkan Anda berada di mana saat kejadian dan seperti apa suasananya saat itu?
Pas kejadian saya lagi masih dalam gereja, dalam gedung gereja.
Terus tiba-tiba itu suara ledakan.
Pas ledakan, semua plafon dalam gereja itu jatuh.
Sontak banyak yang berteriak pas keluar gereja. Juga korban.
Ya, saat itu ada berapa orang kira-kira di dalam gereja, Rafael?
Di dalam gereja masih banyak umat, masih banyak yang ikut misa juga belum pulang.
Masalahnya kejadiannya pas selesai misa, jadi umat sementara untuk keluar gereja.
Itu motornya masuk, coba masuk dalam gereja, ditahan.
Sementara pasukan langsung meledak.
Oke, kemudian ya, Anda yang saat itu berada di dalam gereja saat kejadian, apakah merasakan misalnya ada getaran atau
Terasa sampai itu plafon-plafon di gereja semua berjatuhan.
Oke, jadi cukup besar ya sampai plafon di gereja berjatuhan.
Ruangan-ruangan juga banyak yang kaca-kacanya pecah semua.
Oke, jadi saat itu kondisi seperti apa? Apakah semua jemaat saat itu panik?
Namun jemaat ada beberapa umat, ada beberapa ini yang kena percikan dari bomnya.
Ada yang Anda lihat sendiri tidak saat itu korban yang tadi Anda katakan kena percikan?
Berapa orang kira-kira?
Yang tahan motor itu buat masuk ke gereja.
Dia yang coba tahan sampai akhirnya meledaknya cuma di pagar gereja.
Kalaupun tidak ditahan pasti bakal lebih masuk lagi di kerumunan umat.
Itu berarti yang menjadi korban apakah tenaga keamanan di gereja atau jemaat juga?
Bagian dari keamanan gereja juga panitia untuk Paskah ini.
Oke, ini panitia untuk pasca.
Pasca, berarti ada.
Ada acara apa atau ada ibadah khusus tidak?
Saat kejadian? Khusus untuk Minggu Palma dulu ini, terus nanti Kamis baru Pekan Suci kan.
Ya, Rafael, kemudian kalau untuk pengamanan sekitar gereja sendiri setiap hari Minggu seperti apa sih biasanya?
Berapa orang yang bertugas di depan seperti itu?
Tugas itu ya kalau kayak begini ada tiga.
Biasa 3 atau 4 orang.
Cuman karena tadi memang lagi crowded, lagi umat baru mau, ya umat baru selesai misa, baru mau pulang.
Jadi untuk pengamanannya kurang bisa dimaksimalkan karena lebih mengarahkan umat untuk itu, untuk keluar gereja.
Untuk ikutin protokol kan, protokol kesehatan.
Oke, berarti mungkin kalau bisa Anda gambarkan seperti apa sih protokol dari misalnya ada jemaat yang baru datang, terus
Sampai masuk ke dalam itu seperti apa pemeriksaannya?
Umat yang untuk misa selanjutnya belum diperkenankan masuk dulu.
Jadi umat yang masih di dalam gereja itu yang diatur buat keluar sedikit-sedikit.
Sementara keluar bini diatur, motornya datang, ditahan.
Jadi ya umat yang kena cuma bersihkan, tapi ya tidak banyak.
Itu berarti tiap sesi itu kurang lebih berapa orang?
Setiap kali masuk ke dalam?
150 sampai 200-an. 150.

Berarti untuk yang bisa dikatakan sesi berikutnya itu nunggunya di luar dulu gitu, di depan gerbang?
Ya, belum datang juga karena kan jam.
Berita selanjutnya, nah ini tadi selesainya jam 9.
Hampir jam 10, jadi masih ada break waktu kurang lebih hampir 1 jam.
Itu yang untuk pergantiannya, tapi diatur dulu yang keluar.
Keluar, ada yang masuk.
Cuman kejadiannya udah duluan kejadian, jadi semua pada kabur.
Oke, kemudian ada informasi nggak, Rafael, para korban ini dibawa ke rumah sakit mana?
Untuk itu tidak dapat infonya.
Cuman tadi langsung dibawa ke rumah sakit.
Cuman untuk rumah sakit mana nggak tahu, Mas.
Ada yang Anda kenali dari para korban yang tadi kena serpihan bom ini?
Karena bagian dari gereja juga, orang-orang gereja juga.
Jadi ini dikonfirmasi yang biasa mengurus keamanan di depan gitu ya, petugas keamanan.
Kemudian untuk kalau aktivitas sendiri di sekitar gereja tuh biasanya kalau hari Minggu gini seperti apa, Rafael?
Ya, misa pada ibadah pagi, sore, sama malam.
Cuman itu jadi ya sibuk-sibuk itu di gereja.
Tapi kalau misalnya hari Minggu biasa di depan gereja tadi kan dibilang ini kan nggak jauh dari lapangan Karebosi gitu ya, tempat orang olahraga.
Nah, biasanya kalau sekitar jam kejadian itu seperti apa biasanya?
Kondisi di sekitar jalan di depan gereja, apakah biasanya ramai atau seperti apa?
Sepi karena kan hari Minggu ya, jadi ya masih sepi mungkin.
Kayak malam.
Itu baru ramai untuk di area jalan di depan gereja.
Baik, oke deh Rafael, terima kasih atas informasinya.